Sakit. Sakit. Dan memang pantas diterima oleh orang yang dia

Saya apa maksud kata-kata Om tadi? Kenapa Om bilang kalau saya punya
Darah pembunuh. Apa maksudnya, Om? Om Wisnu. Om. Sudah, sudah, sudah, sudah. Nggak usah dipikirin. Pikiran saya lagi kacau. Anggap saya nggak

Apa sebenarnya? Ada salah paham sedikit antara Amira sama Om Wisnu, Bu. Ya cuma ini salah Amira. Amira udah nyinggung perasaannya Om.
Saya benar-benar minta maaf, Om. Kalau Om merasa tersinggung atas kata-kata saya tadi. Cuma saya sama sekali nggak bermaksud buat kayak gitu, Om. Saya benar.
sampai jumpa di video selanjutnya
Selalu bermuka dua dan berlagak suci di depan Aina dan semua orang lain. Bi, jadi tadi
Badannya emang tinggi banget ya. Iya, Den. Tapi terus saya kompres kok, Den, seperti pesan Aden. Tapi sekarang udah nggak begitu panas kan? Dia belum sadar juga, Bu? Udah.
Agak mendingan sih, Den. Cuman tadi waktu saya kompres sempat bersuara terus ngigo-ngigo gitu, Den. Moga-moga dia cepat sadar. Iya, Den. Rizky! Mama cariin kamu.
Ke mana-mana dari tadi? Nggak taunya kamu di sini. Pakai ngurusin orang ini lagi. Kenapa, Ma?
Gak suka. Emang dia ganggu Mama? Enggak kan? Gini, Ma, mulai sekarang Mama nggak usah ikut campur urusan aku dan aku.
Gak akan pernah ikut campur urusan Mama. Oke? Dengar, orang ini bukan siapa-siapa kamu. Kok kamu sampai segitu-gitunya
Di Sukabumi dan Mama mau kamu ikut. Mama baru saja.
Kerjasama dengan salah satu pengusaha yang sangat
Terkenal. Dan Mama mengundang mereka dan
Berurusan dengan Mama. Tapi ingat, ini juga untuk kepentingan kamu. Dan satu lagi, Ki, kamu juga harus ingat, kamu adalah satu-satunya calon penerus.
Habisin Mama. Enggak, Ma. Aku nggak tertarik.
Gak usah marah-marah deh, Ma. Mama ganggu dia, Ma. Ya udah, kalau begitu besok Mama akan panggil pegawai Mama untuk membawa bapak ini ke puncak. Maksud Mama apa sih, Ma? Mama nggak
Oh, jadi Mama mau buang dia? Iya. Kalau gitu aku harus ikut, Ma. Karena aku nggak mau dia kenapa-napa. Itu dia Zahira. Aku harus
Dari mana Zahira dapetin kalung ini? Zahira, tunggu. Ada apa, Mira? Kalau kamu masih mau
tapi kalung kalung itu sangat berarti
Sesuatu. Itu kan kalung aku, Amira.
Di tempat terakhir kita ketemu. Di makam ayahku.
semakin lo minta kalung ini dari gue

Lo minta kalung ini dari gue, semakin gue.
Kalian berdua tuh bener-bener udah ngerusak mood gue banget ya.
Dan salah satu cara supaya mood gue balik lagi.
Adalah dengan membuang salah satu kamu.
Jadi menurut lo,
Gue sebaiknya buang kalung gembel ini aja.
Kak Mesya, yang itu juga jangan, Kak.
Yang ini jangan.
Yang ini jangan.
Bener-bener pilihan yang sulit banget ya.
Jadi seharusnya gue buang yang mana?